Rencana pemanggilan Rocky Gerung oleh polisi terkait penistaan agama.
Memantik polemik, kubu BPN Prabowo Sandi menganggap pemanggilan ini.
Sebagai upaya kriminalisasi karena pernyataan Rocky tidak menuding agama apa pun.
Sementara kubu TKN Jokowi Maruf meminta untuk tidak sembarangan menuduh.
Karena polisi bekerja berdasarkan bukti.
Pengamat politik Rocky Gerung akan diperiksa polisi terkait laporan.
Atas ucapannya soal kitab suci fiksi.
Rocky dipanggil terkait pelaporan Jack Boy Lapian yang menilai Rocky Gerung Bahwa kasih beberapa
Telah menistakan agama.
Pemanggilan ini untuk meminta klarifikasi Rocky Gerung terkait pernyataannya.
Dalam sebuah diskusi di stasiun televisi swasta yang mengatakan bahwa
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menilai pemanggilan Rocky Gerung.
Sebagai upaya kriminalisasi.
Seperti dikutip detik.com, Fadli menganggap ucapan Rocky bahwa kitab suci itu fiksi.
Bukan sebagai penistaan agama karena sama sekali tidak menuding agama apa pun.
Sementara itu, juru bicara TKN Jokowi Ma'ruf Ace Hasan Sadzili meminta untuk
Tidak sembarangan menuduh proses hukum terhadap Rocky sebagai upaya kriminalisasi.
Aceh menyebut polisi bekerja berdasarkan bukti.
Menurutnya, jejak digital terkait pernyataan Rocky ada di mana-mana.
Sebelumnya, Jack Boy Lapian melaporkan Rocky Gerung ke Bareskrim Polri Jakarta Pusat.
Pada tahun 2018 lalu dan kasusnya dilimpahkan ke Polda Metro Jaya.
Pelaporan Rocky Gerung ini terkait ucapannya yang menyatakan kitab suci itu fiksi.
Dinilai penistaan agama. Bung Rocky, dari awal menurut saya.
Kelanjutan kasus Rocky Gerung menimbulkan kecaman aparat berdalih ini merupakan hal yang wajar.
Dalam perjalanan kasus, namun tidak sedikit pihak yang mengecam, apalagi oposisi.
Kaum cendikia mempertanyakan mengapa pasal penodaan agama terkesan digunakan untuk menekan lawan.
Kita bahas malam ini bersama Bang Hermawi Taslim, Wakil Direktur Hukum dan Advokasi TKN Jokowi Maruf.
bang taslim selamat malam
terima kasih sudah hadir di sini
Dan juga ada Bang Andre Rosiade, juru bicara BPN Prabowo.
Bang Andre, selamat malam.
selamat malam mbak butri
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan melalui sambungan telepon, saya akan memanggil, menyapa Bang Haris Azhar.
Bang Haris, selamat malam.
Merdeka, selamat malam Bang Haris.
Ya, Bang Aris yang juga merupakan kuasa hukum Rocky Gerung, mengapa kasus ini kemudian menarik perhatian Anda, Bang Aris?
Enggak, saya enggak menarik.
Makanya saya belain Rocky.
Karena nggak menarik.
Nggak penting, nggak penting yang begini-begini dilaporin polisi, nggak penting.
Nggak penting dilaporin ke polisi ya, Bang?
Karena saya membaca beberapa tulisan Anda, statement Anda sebelum-sebelumnya.
Ini soal membela akal atau buah pikir ya?
Cara berpikir, oke.
Ini bukan sekedar bela Rocky, ini membela cara berpikir.
Dilakukan itu.
Dia bukan kegenitan menjelang pemilu.
Rocky itu orang yang dikenal sebagai edukator.
Dia sudah 30 tahun lebih, sejak pertengahan 80-an dia sudah banyak terlibat pada sekolah-sekolah ilmu sosial.
Didik orang-orang, aktivis-aktivis, membantu para pengacara publik.
Jadi bergaul dengan para pemikir.
Jadi dia hari ini dia bukan.
Bukan cari nafkah, nongol di panggung-panggung, ke mana gitu, bukan.
Dia memang orang yang mengajar di kelas gitu.
Dulu orang menganggap atau sering melihatnya di lewat kelas-kelas terbatas.
Hari ini kelasnya kelas bangsa.
Karena menurut saya memang itu wajar ya dengan kapasitas dia hari ini.
Yang kedua menurut saya gini.
Dengan edukator, dia ada yang dia sampaikan.
Dia bukan dosen seperti di kampus yang terikat pada undang-undang pendidikan.

Mengambil pada satu substansi dan jantung dari yang namanya edukator.
Yaitu mengajak orang yang beresonansi dengan dia untuk berpikir dengan satu kerangka metodologi.
Nah, itu yang dia sering sampaikan.
Sejumlah kelas diskusi, ngobrol, bahkan ngobrol pun dengan dia, dia punya kerangka.
Dia bukan orang yang mau membicarakan apa pun kayak Mr. Google, bukan.
Dia punya kerangka dalam melihat sesuatu.
Dan dia sangat update melihat fenomena atau fakta.
Nah, itu yang dia lakukan.
Terus ada pertanyaan bahwa dia dekat atau nanti ada Andre di situ, mungkin Andre bisa jawab.
Tapi kalau dari pandangan saya, dia orang yang masih netral, masih independen.
Bahwa dia terakhir bahkan nongol sama Prabowo atau dia banyak diundang di kelompok.
Ya karena kelompok 01-nya tidak pernah ngundang dia.
Nggak pernah diundang aja udah telinganya pada panas.
Dengar si siapa nih, si Rocky Gerung, apalagi diundang barangkali.
Tapi Rocky bukan orang yang takut, tidak mau hadir, tidak.
Dia akan ada ini karena dia punya kerangka, punya prinsip, punya alur cara berpikir atau mengunyah sesuatu dalam ruang diskusi kayak gitu.
Jadi buat saya ada yang bilang bahwa saya dibilang golput kenapa mau bela Rocky.
Karena buat saya ini bukan soal posisi ada di mana, di 01, 02, 03, atau 0 berapapun.
Ini soal bagaimana Rocky yang jauh sebelum ada pemilu-pemiluan ini, bahkan di zaman Orde Baru ketika pemilu tidak demokratis pun,
Dia sudah masuk di ruang-ruang yang ada manusia lain yang mengajak untuk berpikir kritis dan lain-lain.
Nah, itu yang menurut saya urgensinya kita membela Rocky hari ini.
Bang Haris, kalau Anda lihat kemudian pasal ini kan kalau misalnya dilihat, apakah Anda juga setuju dengan pendapat beberapa masyarakat di luar sana yang mengatakan
Memang soal penodaan agama ini multitafsir, paling mudah kemudian dikenakan kepada orang-orang yang terlihat sangat kritis.
Memang pasal ini adalah pasal yang sangat sering dipakai untuk.
Mempidanakan orang dengan penuh paksaan.
Jadi semacam kayak misalnya kasus Rocky gini, atau kasusnya Ahok misalnya.
Nah, memang pasal ini dipakai untuk apa namanya, shutdown ya, membunuh karakter dengan cara orang dipenjara, diproses hukum, kayak gitu-gitu.
Saya pada posisi pendapat saya pribadi ya.
Dalam posisi bahwa saya juga berkeberatan dengan pasal ini.
Terlepas digunakan kepada siapa pun.
Bahwa ada Ahok yang diasosiasikan sebagai orang yang ya mungkin para Jokowers gitu ya.
Sekarang juga digunakan pada orang-orang yang ada di kelompoknya Prabowo atau mungkin yang netral kayak Rocky sekalipun, kepada siapa pun.
Saya nggak peduli soal posisi hari ini.
Tapi buat saya memang pasal ini adalah pasal yang multitafsir, karet, bisa sangat abusive.
Dan sejarah kemunculannya pun juga sejarah yang ketika pasal ini dimunculkan, ditambahkan kepada KUHP, ini juga dalam rangka untuk menjaga ketenangan, kenyamanan, dan kemewahan si penguasa pada waktu itu.
Dan itu terbukti ketika Orde Baru pasal ini.

nah ketika rezim reformasi muncul yang bergantinya
Reformasi muncul yang berganti.

Sini berkuasa, sana dihantam.
Sana berkuasa, sini dihantam.
Jadi siapa pun yang berkuasa, pasal ini tetap pasal yang digunakan.
Atau juga ada pasal-pasal lain yang juga karet yang dipakai untuk memaksakan pemidanaan.
Di satu sisi kita nggak bisa salahin polisi juga.
Ya, satu sisi laporan itu teknis.

Semua warga negara. Saya prinsip.
Haknya setiap warga negara gitu.
Jadi kita kan suka marah laporan kita nggak diurus.
Ada banyak kasus gitu ya.
Jadi kita bilang bahwa itu haknya warga negara melapor.
Dalam kasus ini pun itu juga haknya warga negara.
Maka dari itu besok Rocky tetap datang.
Dan dia tetap lapang dada, besok nggak ada sedikit pun benang yang membuat dia ciut gitu ya.
Cuma sekarang secara konten.
Ya, mungkin saya belum bisa bicara nih siapa dan bagaimana.
Tapi buat saya memang ini bagian dari bentuk.
Apa namanya, memukul balik Rocky.
Yang belakangan ini.
Memang menjadi sebuah kegandrungan buat publik gitu.
kalau misalnya soal memukul balik ya
Termasuk orang yang nggak suka juga akhirnya mau harus memperhatikan dia.
Sampai berapa menit lalu.
Teman saya nih orang.
Gitu gitu segala macam.
Jadi buat saya memang.
Tapi Rocky bukan orang yang.
Dia orang yang punya sejarah panjang.
Agak gagap berusaha mengenal dia.
Karena memang orang ini.
Dari era 80-an.
Era-era sulit dalam demokrasi di Indonesia.
Orang seperti Rocky ini udah muncul.
Dan dia duduk bareng.
Kita bisa lihat dari beberapa tulisan.
Punya karir dalam berpikir.
Punya jejak dalam berpikir.
Bang Haris, kalau Anda katakan tadi.
Memukul balik Rocky, apakah itu
Kalau misalnya kita katakan pemerintah itu.
Lingkupnya memang luas sekali.
Apakah itu sampai ke
Katakanlah sekarang soal.
Presiden Jokowi atau lingkungan sekitarnya.
Anda sudah identifikasi itu belum dengan teman-teman?
Secara tertib ya belum.
Kelompoknya Jokowi melihat Rocky.
Dari sisi pertarungan 01.
Disiplin ataupun cara berpikir.
Hak asasi manusia.
Ya, yang kelompok Jokowi harus sadar.
Bahwa mereka penguasa.
Kita tidak ada yang menggugat.
Keresmian Jokowi sebagai presiden.
Nah, jadi kita gugat.
Nah, ketika dia mau jadi.
Yang di saat bersamaan dia masih menjadi presiden.
Nggak ada jeda.
Ya ditanya dong, dikritik.
Masyarakat mengkritik negara itu wajar.
Lalu tidak merasa.
Dan porsi mengkritik Prabowo-nya dikit.
Dia dulu pernah tugas di Papua.
Itu juga ada kontroversi.
Kasus Mapanduma segala macam.
Ya, itu ada tetap.
Tetapi produk produk publiknya Prabowo.
Itu tidak sebesar yang Jokowi.
Karena Jokowi berkuasa.
Di satu sisi.
Itu kalau luxurious, kemewahan Jokowi.
Tapi di sisi lain.
Itu juga jadi kubangan pemerintahan Jokowi.
Saya nggak bilang rejim, kubangan pemerintahan Jokowi.
Yang bisa dikritik.
Nah, di situ ya otomatis.
Orang bisa mengkritik, merasakan.
Ada orang seperti Rocky.
Tapi Anda juga harus tahu.
Bahwa di bawah di masyarakat.
Juga ada orang yang mengkritik.
Tidak mungkin sebesar.
Atau apa namanya.
Seperti Rocky atau siapa pun.
Tapi masyarakat di bawah.
Mungkin mengkritik dari apa yang dia rasakan.
Dan itu sah.
Saya mau bilang begini.
Orang seperti Rocky.
Yang saya tahu.
Bukan juga sekilas saya tahu.
Saya tahu juga sudah cukup lama.
Orang seperti Rocky ini.
Menggambarkan situasi lewat kata-kata.
Dan juga mengkorelasikannya dengan fakta.
Kalau ada pilihan kata yang.
Ada yang bilang keras.
Ada yang bilang menyakitkan.
Ada yang bilang itu menghina.
Jangan-jangan pilihan kata itu.
Bukan ditujukan pada subjek.
Memang resonansi dari.
Fakta yang dia lihat.
Cara berpikir yang dia gunakan.
Berproses melihat fakta.
Sehingga pilihan katanya harus itu.
Harus itu, tidak ada pilihan lain, tidak bisa diganti. Lain. Iya, oke.
Baik, Bang Haris.
Terima kasih banyak sudah.
Berbincang bersama kami malam hari ini.
Semoga sukses diskusinya di situ ya. Terima kasih.
Terima kasih, Bang Aris.
Terima kasih, selamat malam.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Setelah jeda kita akan melihat dari perspektif.
Politik, apalagi di tahun-tahun politik seperti ini.
Seperti apa kasus ini?
Tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya masih membahas soal
Kelanjutan kasus hukum Rocky Gerung.
Yang besok akan mulai diperiksa oleh polisi.
Tadi sebelumnya sudah bersama Haris Azhar.
Kuasa hukum Rocky Gerung.
Tapi sekarang kita kepada teman-teman yang kemudian.
Sudah secara gesit langsung menangkap isu ini.
Kemudian menjadi isu politik.
Tentu saja amunisinya luar biasa.
Banyak ini Bang Andre.
Kalau misalnya dari BPN tadi.
Sempat ada pertanyaan juga.
Atau mungkin titipan juga sih sebenarnya dari Bang Aris.
Itu sebenarnya kalau misalnya yang menempelkan Rocky Gerung.
Dengan Prabowo Sandi itu?
Dia tidak di BPN Prabowo Sandi.
Tidak di TKN Jokowi Ma'ruf.
Tapi memang orangnya unik gitu.
Beliau suka mengkritisi.
Dan bukan hanya Pak Jokowi dikritis.
Pak Prabowo juga dikritisi sama beliau.
Nah, tapi memang kubu sebelah baperan.
Kubu kami enggak.
Nah ini kalau Bang Haris senior saya di kampus itu.
Bilang ini tidak menarik.
Bagi saya menarik.
Karena pelapor ini kan Jack Boyd Lapian.
Yang melaporkan Anies Baswedan.
Yang melaporkan Ahmad Dhani.
Yang melaporkan Rocky Gerung.
Dibantuin justru sama Bang Taslim nih.
Nah, jadi saling bantu, membantu.
Meskipun beda kubu.
Menyebabkan terlihat bahwa ini Jack Boy Lapian ini kan pendukung Ahok.
Jadi pendukung Ahok dan pendukung Pak Jokowi.
Lalu beliau ini.
Melaporkan orang-orang yang terindikasi dekat dengan Pak Prabowo.
Jadi ini udah.
Udah seperti kerja.
Apa namanya, seperti apa namanya.
Untuk melaporkan orang-orang yang dirasakan oposisi kritis terhadap pemerintah.
Dan yang menariknya.
Kenapa kasusnya nggak bulan April kemarin jalannya?
Di saat setelah.
Dekat dengan kita.
Dalam arti kata Rocky Gerung sering diundang.
Diskusi diskusi secara terbuka.
Lalu sering berkomentar mengkritik pemerintah.
Tiba-tiba kasusnya jalan.
Dan lagian juga.
Penista ini kan biasanya yang melapor itu ormas Islam.
Yang merasa tersinggung.
Yang tahu gitu loh.
Kayak Ahok tuh.
Ormas-ormas Islam melaporkan.
Kalau ini kan ormas Islam diam.
Bahkan Rocky Gerung saya lihat kemarin.
Di Madura masuk pondok pesantren segala gitu.
Jadi umat Islam.
Tidak ada yang merasa dinista.
Merasa ternista sendiri.
Nah, ini agak menarik.
Jadi agak menarik.
Yang dilakukan oleh Jack Boyd Lapian.
Yang memang kerjanya suka melaporkan.
Para pendukung Pak Prabowo.
Nah, ini seperti menggali kuburan.
Bagi Pak Jokowi sendiri.
Ada indikasi terkesan kriminalisasi.
Terhadap Rocky Gerung ini.
Kriminalisasi ke Rocky Gerung.
Ini menyebabkan apa?
Menyebabkan elektabilitas Pak Jokowi.
Insya Allah Februari disalib oleh Pak Prabowo.
Mungkin bisa ditahan.
Karena kasus penistaan ini.
Secara tidak langsung menggali kuburan.
Untuk Pak Jokowi.
Sehingga Pak Jokowi akan kalah 17 April ini.
Mempercepat seharusnya Februari.
Mungkin Pak Prabowo menyalip.
Februari pertengahan atau akhir.
Setelah debat kedua.
Insya Allah minggu pertama Februari sudah disalib.
Disadari atau tidak itu?
Soal menggali kuburan.
Pertama saya mau komentar Andre.
Beliau selalu membangun asumsi-asumsi.
Yang mengarah kepada Pak Jokowi.
Tadi dikatakan sendiri.
Bahwa Lapian ini memang profesinya seperti itu.
Mengapa ketika dia melaporkan
Ini kan hak seorang warga negara.
Nggak ada apa-apanya.
Setiap hari ada.
Sekian ribu laporan.
Kita ini juga lucu di Indonesia.
Kalau laporan tidak diproses.
Sekarang polisi memproses.
Kalau saya begini aja poinnya.
Karena memang terlalu banyak kebetulannya.
Ini tidak ada hubungannya.
Nggak ada hubungannya.
Saya di TKN.
Kita terdaftar di KPU.
Tidak ada yang namanya lapian.
Ini terlalu jauh.
Kalau menghubung hubungkan ini.
Dengan TKN atau Jokowi.
Ini proses hukum biasa.
Belum apa-apa kok.
Dan kita mesti percaya.
Dari hari ke hari.
Besok Rocky diperiksa.
Kita tunggu aja.
Kita tunggu aja bergulir.
Termasuk tadi hari.
Itu terlalu jauh.
Ada urusan apa?
Masa Jokowi kurang kerjaan apa?
Mengurus yang beginian.
Dan lapian ini memang.
Lingkungan sekitar Jokowi bagaimana?
Lingkungan sekitar Jokowi juga.
Semua orang itu.
Di sekitar Jokowi itu.
Orang yang berkuasa.
Pasti mereka sibuk melayani.
Dan masih banyak kerjaan lain.
Yang jauh lebih penting.
Daripada ikut ngurus ini.
Jadi poin saya adalah.
Ini kasus biasa.
Kita biarkan saja ini bergulir.
Yang dikatakan Andre tadi.
Itu kan harus dibuktikan.
Jauh dari itu.
Bebas berpendapat apa saja.
Sebagai warga negara juga.
Negara kita ini.
Sudah berjalan prinsip.
Bersamaan kedudukan orang.
Setiap warga negara.
Jadi biar saja.
Belanda juga masih jauh.
Ini belum apa-apa ini.
Tapi biar saja.
Kalau misalnya dihitung.
Beberapa kasus kemarin.
Menumbuhkan asumsi publik.
Karena ini berurutan begitu.
Tidak boleh bicara dengan asumsi.
Kita mesti main bukti.
Apa bukti keterlibatan Jokowi?
Katakanlah orang-orang dekat dia.
Proses ini kan.
Proses yang lama.
Polisi punya mekanisme sendiri.
Biar penyidik aja di.
Diundang di sini.
Biar kita tahu.
Bagaimana cara kerja mereka.
Kalau misalnya kita bicara soal.
Itu kan juga terkait dengan persepsi publik.
Persepsi yang tidak benar.
Harus kita lawan dengan bukti.
Rocky Gerung besok diperiksa.
Alami penyidikan yang profesional.
Kasus ini bermuara ke mana.
Nggak usah kita berasumsi terlalu jauh.
Kosa katanya cuma satu.
Itu kan orang Minang juga.
Satu organisasi dengan Abu Janda ini.
Bang Taslim ya.
Pihak-pihak pendukung Pak Prabowo ini.
Sudah berulang-ulang kali.
Melaporkan orang orang seperti
Dan lain-lain ya.
Bahkan Victor Leskodat.
Ketua fraksi Nasdem.
Sekarang gubernur.
Gubernur NTT yang pernah.
Mengajak membunuh orang umat Islam itu.
Ini yang kami rasakan.
Mungkin bagi kubu Jokowi.
Hukum itu seakan-akan.
Tajamnya pada oposisi saja.
Tapi tumpul kepada orang-orang.
Oposisi kan banyak-banyak di DPR.
Bisa bisa mempersoalkan.
Kita sudah mempersoalkan.
Bahkan Pak Prabowo sudah mempersoalkan.
Pas debat pertama.
Dilaporkan ke polisi.
Kayak Abu Janda.
Oleh partai-partai politik.
Tapi nggak jalan.
Banyak laporan di kepolisian.
Tapi memang kalau tidak cukup bukti.
Banyak sekali laporan.
Saya 25 tahun jadi lawyer.
Banyak sekali laporan saya juga.
Yang tidak diproses.
Kan ada ketentuannya.
Perkara itu dilanjutkan.
Terus kalau dilanjutkan.
Juga ada tahapannya.
Kita mesti percaya.
Interest mereka adalah.
Kita buang dulu.
Dan lain-lain itu. Masih.
Harus percaya.
Polri ini institusi negara.
Polisi Republik Indonesia.
Polisi Rakyat Indonesia.
Mau kubu Pak Prabowo.
Harus percaya sama Polri.
Karena institusi ini.
Milik seluruh rakyat.
Milik kubunya Pak Prabowo.
Tapi tentu harapan kita.
Di Kabupaten Damasraya.
Sekitar 20 lebih.
Saya belum tahu.
Tapi yang jelas.
Berkampanye di Damasraya.
Mengkampanyekan Pak Prabowo.
Pendukung Pak Jokowi.
Dan petani karet.
Yang selama ini.
Pendukung Pak Jokowi.
Untuk memilih Pak Prabowo.
Kemudian sudah dilaporkan.
Belum yang soal perusakan itu?
Mereka mau memilih Pak Prabowo.
Ada yang gerah.
Saya sudah laporkan tadi.
Jadi tim DPC Gerindra Dharmasraya.
Sudah melaporkan ke Bawaslu.
Bawaslu menyatakan ini pelanggaran.
Karena buktinya jelas.
Harus dikawal.
Harus kita kawal.
Itu harus dikawal.
Tidak boleh ini Saya sebut.
Bangun dengan asumsi-asumsi.
Ini saya sebut di publik ini.
Saya sampaikan di depan televisi ini.
Karena faktanya 20 baliho saya rusak.
Jangan sampai laporan kita ke Bawaslu.
Atau masuk laci.
Pihak polisi Damasraya.
Menanggapi dengan memproses kasus ini.
Menurut saya itu dikawal kita.
Kan posko kita di Bogor.
Juga banyak jadi korban.
Basis pendukung Pak Prabowo.
Bahkan di Kabupaten Damasraya itu.
Di basis pendukung Pak Prabowo.
Yang tidak bermoral.
Dengan politik barbar gitu.
Melakukan perusakan baliho.
Juru bicara Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Orang-orang dengan mental preman.
Dan Polres Damasraya.
Dirusak oleh lawan.
Arahnya kan ke sana.
Ini politik ini kan biasa.
Balihonya dirusak sendiri.
Dalam rangka media dan seterusnya.
Ini permainan semua.
Kita paham lah ini. Oke.
Mendukung Pak Prabowo karena ada orang panik takut kalah ya. Oke, baik, baik, baik. Kita sekarang jeda dulu ya. Kita sekarang jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ingatkan kembali.
Apa ya, tuduhan-tuduhan yang kemudian dilancarkan.
Pasca kasus yang kemudian.
Rocky Gerung. Kita tadi di segmen awal sudah bersepakat ini.
Memang kasusnya harus.
Tapi kemudian Bang Taslim, tentunya TKN kemudian sekarang juga ada PR nih.
Untuk bisa setidaknya bisa mengontrol semua asumsi, semua pendapat liar.
Kalau misalnya menurut TKN pasti liar ya, yang saat ini berkembang di lapangan.
Biar pendukung Jokowi di luar TKN itu maksud Putri kali ya.
Saya terjemahkan nih Mas Putri.
Jadi begini, TKN itu tetap berpegang teguh kepada terutama direktorat kami.
Hukum dan advokasi, penegakan hukum yang profesional.
Kita akan berusaha mengadvokasi dan menjaga semua pendukung kita.
Untuk menciptakan kondusivitas menuju pemilu, menuju pilpres.
Nah, kalau soal laporan-laporan seperti ini jelas kita nggak bisa kontrol.
Karena ini hak seluruh rakyat Indonesia.
Dan laporan itu macam-macam.
Biar poin saya lebih bagus Andre dan kawan-kawan membuat tim memantau ini semua.
Memantau ini semua. Rocky juga kita kenal.
Rocky kalau buat kita biasa-biasa saja sebagai sama aktivis.
Tapi bagi orang lain mungkin ada ketersinggungan.
Dan memang pasal yang dipersangkaan 156 ini memang karet.
Sudah banyak korbannya, Arswendo, Permadi dari zaman dulu.
Kita juga berharap fraksi Partai.

Mengkritisi supaya pembahasan undang-undang KUHP di DPR.
Bisa lebih membuat batasan-batasan yang jelas terhadap pasal-pasal yang seperti ini.
Bukan hanya pasal ini saja.
Yang lain-lain ini kan semua warisan Belanda.
Yang dulu banyak pasal-pasal itu dipergunakan untuk mempertahankan eksistensinya sebagai penjajah.
Polisi kita sekarang juga jauh lebih maju, jauh profesional. Tidak.
Mempengaruhi apalagi mengintervensi.
Dan track record Pak Jokowi 4 tahun ini.
Dia juga nggak mau yang seperti itu.
Tidak ada yang seperti itu.
Kita masih ingat waktu menantunya, waktu apa namanya iparnya diperiksa, periksa saja itu.
Itu memang bagian dari upaya penegakan hukum.
Jadi poin saya dalam kasus Rocky Gerung ini.
Nggak usahlah kita seujon macam-macam kriminalisasi.
Itu dia sudah didampingi oleh Haris.
Haris saya kenal.
Haris itu sama-sama ketua sama saya di Peradi.
Dia seorang yang profesional, dia orang yang berkomitmen.
Saya kira kalau masih kurang lagi, ya Andre bisa tambah lagi pengacara yang banyak di situ.
Kita lihat aja endingnya ke mana ini kasus akan berlabuh.
Jadi tetap dibiarkan sekalipun memang suara dari TKN juga misalnya.
Kayak Mas Budiman Sujatmiko juga sudah mengatakan.
Itu mestinya nggak dilanjutkan kasus itu.
Ya, itu pendapat pribadi.
Jadi saya rasa Bang Rocky datang saja.
Kapolda besok atau kapan waktunya.
Besok akan diperiksa rencananya.
Jadi datang, jelaskan, berikan klarifikasi.
Soal bahwa beliau tidak punya niat untuk melakukan penistaan terhadap agama.
Maupun kitab suci.
Apalagi MUI tidak protes, PGI tidak protes.
Lalu organisasi keagamaan dan lain juga tidak protes.
Lalu Jack Boyd Lapian itu mewakili organisasi keagamaan mana gitu.
Karena biasa kalau umat Islam protes kan ada MUI-nya komentar tuh.
Komite lalu gereja PGI komentar.
Kalau apa Hindu, Buddha gitu.
KWI juga. KWI segala.
Itu kan komentar.
Ini nggak ada Jack Boy Lapian.
Kita tahu temannya Abu Janda, pendukung Ahok dan pendukung Pak Jokowi.
Yang mungkin gerah melihat yang disampaikan Bang Taslim itu.
Bang Rocky ini kayak agak genit itu berkomentar gitu.
Kalau kita sesama aktivis itu biasa.
Debat, diskusi, kritik itu hal yang biasa di antara teman teman politisi dan aktivis ya.
Kita tidak baperan.
Jadi mungkin Bang Jack Lapian ini merasa.
Saya nggak tahu.
Sehingga dia melaporkan Rocky Gerung.
Kita harus berikan kesempatan kepada Bang Rocky datang besok.
Dan kita berikan kepercayaan kepada Polri. Kapolri.
Kita harapkan Polri benar-benar profesional.
Karena kasus ini pasti akan menjadi perhatian masyarakat.
Karena Rocky Gerung sekarang seorang star ya di Pilpres 2019.
Mau tidak mau ya, Bang? Ya, betul.
Saya bikin rekaman di Instagram, 370 ribu viewer Instagram saya karena Rocky Gerung.
Dia memang star.
Dan kemudian apa pun hasilnya akan lebih menguntungkan 02 daripada 01?
Ya, kalau untung ya itu biar publik yang menilai. Oh.
Implikasi dari kasus ini belum tentu. Belum tentu.
Dan sebenarnya secara langsung tidak ada hubungannya dengan kepemiluan kita.
Ini seorang warga negara melaporkan warga negara lain.
Dan ini sangat sering terjadi di seluruh Indonesia.
Jadi kita tunggu saja sambil kita saling mengawasi.
Yang penting profesionalisme kepolisian. Menurut saya itu aja.
Tapi yang menarik, Putri.
Persepsi publik sekarang Bang Rocky dekat dengan 02.
Lalu Jack Boyd Lapian pendukung Pak Jokowi dekat dengan.
Nah, ini persepsi publik. Ya, persepsi publik ya.
itu yang paling mudah
Saya menerjemahkan Rocky Gerung ini adalah terkesan pendukung Pak Prabowo.
Lalu Jack Boyd Lapian ada terkesan pendukung Pak Jokowi.
Nah, apalagi menurut pengakuan Jack Boy Lapian, beliau adalah pendukung Jokowi Ahok.
Lalu pendukung Jokowi JK.
Lalu pendukung Ahok di pilkada gubernur terakhir.
Dan juga pendukung Pak Jokowi.
Jadi wajar, apalagi kita tahu dia satu geng dengan Abu Janda yang sering kami laporkan.
Tapi luar biasa saktinya.
Tidak pernah diproses.
Harus didorong polisi.
Kita sudah dorong, Bang.
Sudah dorong, bahkan Pak Prabowo saja sudah mendorong di debat pertama.
Pak Jokowi dengan santai.
Laporkan saja, kata beliau.
Padahal kita udah laporkan berkali-kali gitu loh.
Ya, jadi sekali lagi saya bilang ya.
Menunjukkan bahwa di negara kita ini prinsip-prinsip equality before the law sudah berjalan.
Rocky Gerung seorang pakar kah, seorang ahli filsafat, seorang segala macam.
Ternyata tidak kebal terhadap laporan.
Abel Lapian dengan segala keluguannya.
Dengan segala juga mungkin interest politiknya, dia tetap punya hak.
Jadi terlalu tinggi imajinasinya.
Terlalu diimajinasikan kasus-kasus yang seperti ini.
Kasus yang seperti ini kan tiap hari terjadi.
Tiap hari terjadi.
Tapi merasa dirugikan Kak dengan adanya kasus ini kemudian membesar?
Kita tidak berada.
Tudingan dan asumsi-asumsi kepada.
Kita nggak merasa dirugikan karena kita nggak merasa tuduhan-tuduhan itu ke kita karena kita nggak melakukan apa-apa.
Sekalipun persepsinya kepada
Persepsi ini tugas kita.
Ini tugas kita meluruskan persepsi masyarakat.
Masyarakat itu boleh saja berpersepsi baik karena media-media.
Tapi itu tugas kita untuk menjelaskan bahwa itu tidak benar.
Kalau ini harapan kita ini tentu jangan kriminalisasi.
Ini proses hukum biasa.
Tapi seandainya kalau ini kriminalisasi, dipastikan bahwa ini Jack Boyd Lapian menggali kuburan kekalahan untuk Pak Jokowi di 17 April 2019 nanti.
Ada komentar sedikit?
Tetap terlalu jauh menurut saya.
Kita tunggu saja profesional polisi yang menunjukkan ini semua.
Terima kasih, Bang Taslim.
Terima kasih. Mbak Putri.
Menyenangkan sekali diskusi malam ini.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.